Aturan larangan mudik sudah diterapkan pemerintah sejak 6 Mei lalu.
Aturan ini tentunya membuat warga yang ingin mudik kecewa.
Karena tak bisa melewati jalur utama akibat penyekatan petugas berwenang.
Nah, kini kami akan ajak Anda melihat penelusuran jalur tikus.
Yang sering dianggap aman dari penjagaan.
Kami memilih jalur tikus melewati arah Bekasi Utara.
Untuk lolos menuju Karawang, Jawa Barat.
Perjalanan dimulai dari Jakarta Selatan menuju Kalimalang.
Melewati perempatan Jatiwaringin.
Dari sini perjalanan terus menuju Kalimalang.
Saat melintasi pos pemeriksaan di Sumber Arta Kalimalang,
Tak ada penyekatan dilakukan oleh petugas sehingga kami bisa melanjutkan perjalanan.
Memasuki Kalimalang, mobil yang kami kendarai mengarah Summarecon Bekasi.
Melewati Summarecon Bekasi, kami mengambil arah ke Jalan Perjuangan.
Masuk ke perumahan Duta Harapan.
Dan terus menuju Jalan Danau Duta.
Wilayah yang kami lewati dikenal warga sekitar sebagai jalur Wisma Asri.
Perjalanan kami lanjutkan melewati Jalan Lingkar Utara Wisma Asri.
Ke arah Babelan menuju Karawang.
Setelah melewati jalur Wisma Asri,
Rute jalan yang kami tuju semakin masuk ke perkampungan.
Desa-desa yang kami lewati ini masuk ke dalam wilayah Tambun Utara.
Melalui jalur perkampungan ini, jalan tidak terlalu ramai.
Namun kendaraan tidak bisa dipacu cepat karena jalan yang kami
Tergolong sempit.
Perjalanan kami teruskan hingga sampai ke Jalan Raya Tambelang, Bekasi.
Menuju Kecamatan Sukawangi, Sukakarya, dan Sukamulya.
Usai melewati Kecamatan Sukamulya, kami pun sudah masuk ke daerah Cikarang.
Ketika memasuki Cikarang, keramaian arus lalu lintas.
Kembali terasa di Jalan Raya Cikarang.
Dari sini perjalanan terus kami lanjutkan melewati Jalan Pilar Sukatani.
Jalan Industri Pasir Gombong, hingga mendekati wilayah perbatasan Cikarang.
Masuk Karawang, Jawa Barat.
Setelah menyusuri jalur tikus mulai dari Summarecon Bekasi, Sukatani,
Sekarang saya sudah tiba di Jalan Inspeksi Kalimalang, Tegal Gede Sari, Cikarang.
Dan selama melewati jalur tikus tadi, terus terang sangat-sangat relatif aman sekali.
Saya tidak menemukan adanya posko penyekatan yang berdiri untuk menyekat para pemudik.
Dan di tempat saya berdiri ini, di Jalan Inspeksi Kalimalang,
Itu adalah jalur alternatif di mana para pemudik yang menggunakan
Roda 2 atau bahkan roda 4 itu bisa lewat sini.
Lurus ke sana itu perbatasan Karawang Cibeet.
Jadi memang para pemudik yang ingin lolos dari penyekatan di gerbang tol Cikarang Barat.
Itu bisa lewat jalur alternatif melalui jalur tikus ini.
Memasuki perempatan Tegal Danas Cikarang Pusat, kami masih belum menemukan ada pos penyekatan.
Diakui oleh warga sekitar, jalur Tegal Danas ini adalah jalur tikus favorit pemudik.
Yang ingin menghindari pos penyekatan di pintu tol Cikarang Barat.
Atau di pintu tol Bekasi Barat dan Bekasi Timur.
Ya bisa dibilang jalur tikus, Pak. Ya, jadi.
Jadi untuk penyekatan jalan di perempatan Tegal ini memang tidak ada.
Jadi yang ada nanti di perbatasan Kerawang Bekasi.
Untuk sementara ini pemudik kayaknya sudah tidak ada pemudik.
Kalau memang sebelumnya, sebelum di tanggal 6, tanggal 7 memang saya perhatikan sangat banyak pemudik.
Ternyata.
Tak jauh dari perempatan Tegal Danas, pos penyekatan berdiri di Jembatan Sipon, pertigaan Lapas Cikarang.
Jika ingin masuk ke wilayah Karawang, pos penyekatan ini adalah titik perbatasannya.
Pos penyekatan Jembatan Sipon dijaga oleh 27 personil gabungan dari kepolisian, Dinas Perhubungan, dan Satpol PP.
Para petugas yang berjaga secara selektif melihat dan memeriksa para pengendara yang melintas.
Baik roda 4 maupun roda 2.
Jalur ini memang banyak dilewati oleh pekerja pabrik yang tinggal di Karawang namun bekerja di kawasan industri Deltamas Cikarang.
Para petugas yang berjaga bisa mengenali mana pekerja pabrik dan mana yang bukan.
Dari pos penyekatan Jembatan Sipon, penelusuran kami lanjutkan ke pos PAM penyekatan Jembatan Waduk Cibeet, perbatasan Bekasi Karawang.
Di titik ini juga menjadi favorit jalur tikus untuk masuk ke Karawang, Jawa Barat.
Petugas kepolisian pun ternyata sudah mengantisipasi jalur masuk ke Karawang.

jalur ini juga menjadi favorit jalur masuk ke karawang jawa barat

Ingin mudik lewat jalur tikus, paling jauh perjalanan hanya bisa sampai Cikarang.
Pihak kepolisian pun mengingatkan untuk tidak usah mudik lewat jalur tikus.
Karena Polri sudah memetakan semua jalur tikus keluar Jakarta, baik dari arah utara maupun arah selatan.
Jadi untuk ke depannya kami himbau kepada masyarakat yang mau melewati jalur.

Sebaiknya putar balik karena di sini penyekatan ada dua penyekatan, Pak.
Pertama penyekatan untuk Polres Metro Bekasi, kedua untuk Polres Karawang, Jawa Barat, Pak.
Kebanyakan dari arah yang bebas atau keluar dari tol, pertama tol Cibatu, kedua tol dari Delta Mas, Pak.
Otomatis nanti kalau toh lewat tol lolos, kita di sini penyekatan, Pak.
Pos penyekatan di titik perbatasan Cikarang-Karawang akan memutar balik semua pemudik yang melalui jalur tikus.
Pos penyekatan titik perbatasan ini dikatakan akan beroperasi 24 jam hingga 17 Mei 2021. Arief Kurniawan, Indra Raharja.